Kamu Sabtu kemarin ke mana?
Pemotretan.
Lagi pemotretan.
Sampai kecapean gini lagi pakai kapucong-kapucong gitu.
Lin, kamu datang juga sayang.
Kamu langsung aja ke kamar Elsa ya.
Papa mesti sholat dulu.
Aku duluan ya, Pa.
Hai, Pak Uya.
Mama saya masih di luar atau udah pulang?
Iya, Pak Bos.
Tadi masih di luar bersama Mbak Michelle.
Tadi ada tamu datang sini namanya Pak Sanusi.
Iya, Pak Bos.
Pak Sanusi asisten pribadinya papa?
Mau ngapain ke sini?
Katanya sih ada urusan.
Bu Rosa sebelum Bu Rosa pergi dengan Mbak Michelle.
Ngapain mama panggil Pak Sanusi ke sini?
Apa mama masih gak percaya sama gue ya?
Makanya mama panggil Pak Sanusi ke sini untuk menyelidiki soal makam Roy.

Rena belum mandi. Habis mandi, Rena ajak makan. Belum.
Gemoy.
Gua harus lihat dari.
Rekaman CCTV.
Akhirnya sampai juga ya, Tante.
Mobilnya Al udah dateng.
Berarti Al udah selesai jalan-jalan sama Andin dan Reina.
Lagian juga udah malem.
Aku pulang ya.
Semua kan udah di rumah.
Jadi kamu boleh istirahat ya.
Nanti aja, Bu, soalnya.
Bu Andin belum pulang.
Andin belum pulang.
Bukannya tadi pergi sama Aldebaran?
Enggak tuh, Bu?
Yaudah kalau gitu.
Ya, malam ya.
Elsa, ya ampun, gimana keadaan kamu?
Kok lo bisa tahu gue ada di sini?
Oh iya, papa yang ngasih tahu Mbak.
Makanya Mbak langsung datang ke sini mau jenguk kamu.
Apa yang kamu rasain sekarang?
Cuman kecapean aja.
Berlebihan aja yang lainnya.
Sampai ngejengukin segala.
Ya, jangan sakit-sakit.
Oh iya, tadi Mbak ketemu sama Ricky loh di depan.
Kan tadi juga ketemu sama Ricky.
Mungkin dia jenguk temennya kali ya di sini.
Oh.
Nggak jenguk kamu?
Gue kan udah.
Udah gak ada hubungan apa apa lagi sama dia.
Hmm.
Yang Mbak pikirkan maupun.
Udah gak ada hubungan, tapi kan pernah saling.
Kenal kan, Mbak pikir jenguk kamu.
Ya mungkin kamu begini juga karena kecapean kali.
Pernah ke Hotel Serenity belum?
Kok Mbak Andin tiba-tiba nanya soal Serenity Hotel?
Apa Mbak Andin tahu sesuatu soal kejadian gue sama Ricky?
Nggak pernah, gue ke sana nggak pernah.
Kok Elsa bilang nggak pernah ke Serenity Hotel?
Bukannya dulu Elsa pernah.
Pemotretan di sana sama Ricky.
Kok Elsa menutupi sekarang?
Ini ada apa sih?
Kenapa sih lo tiba-tiba nanya kayak gitu ke gue?
Oh, gak apa-apa.
Mbak cuma pengen nanya aja, Mbak pikir kamu pernah ke sana.
Ternyata belum ya?
Karena Mbak kan mau buka puasa bareng sama keluarga di sana.
Nanti kamu juga diajak.
Karena kan Mbak juga belum pernah.
Tahu kan tempatnya kayak gimana.
Mungkin teman kamu pernah ke sana.
Mungkin bisa kasih tau Mbak.
Atau ke mana? Pemotretan.
Di Cantika Skincare.
Lagi konsep apa sih kamu?
Sampai kecapean gini lagi pakai kapucong kapucong gitu.
Kenapa Mbak Andin bisa bicara kayak gini?
Kayaknya dia menyindir gue deh.
Tapi Mbak Andin tau dari mana?
Langsung.
Motretnya pakai kapucong sih?
Aja enggak lah.
Ya enggak, Mbak cuma mau nanya aja.
Karena kan sekarang lagi tren kayak gitu kan.
Tapi kan sekarang kamu cuma kecapean doang kan ya?
Ya udah, alhamdulillah lah semuanya baik-baik aja.
Mah, aku nggak bisa lama-lama loh.
Karena kan aku juga mau tarawih di rumah kan.
Terima kasih udah sempetin datang ke sini nengokin Elsa ya.
Yaudah aku pulang ya.
Kamu cepat sembuh loh.
Kenapa jadi begini?
Apa Mbak Andin ada di Serenity Hotel juga Sabtu kemarin?
Atau ada orang yang bilang ke Mbak Andin.
Andin kenapa ya nanya-nanya seperti ini ke Elsa?
Apa hubungan Elsa dengan Serenity Hotel?
Kok perasaan aku gak enak?
Cara Andin bertanya.
Persis seperti saat Andin menyelidiki soal lipstik aku.
Aku sekalipun.
Gue harus cepet cek rekaman CCTV.
telepon.
Lama banget sih.
Akhirnya nyala juga.
Mama baru pulang.
Tadi habis di drop sama Michi.
Kata Uya belum pulang.
Bukannya tadi sama kamu sama Rena?
Andin tadi ada seminar.
Dadakan, Ma.
Makanya Andin gak ikut aku sama Rena jalan.
Terus selesai seminar.
Andin pergi ke rumah sakit.
Katanya Elsa masuk rumah sakit.
Elsa masuk rumah sakit.
Kamu ada kerjaan?
Yaudah kalau gitu temenin.
seseorang yang lain
Makan yuk, Mama belum makan.
Tadi buka puasa baru sama air putih.
Aku beres-beres dulu, Ma.
Ma, tunggu ya.
Cek CCTV nya pas mau tidur aja deh.